Komisi Pemilihan Umum menghormati langkah hukum yang dilakukan Ketua Umum Hanura Osman Sabtaodang.
KPU mempersilahkan Oso mengajukan gugatan ke Bawaslu terkait dengan statusnya dalam daftar calon tetap pemilu 2019.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan gugatan yang dilayangkan Oso ke Bawaslu adalah hal yang wajar dan sesuai dengan undang-undang.
KPU memberi waktu paling lama 3 hari seusai penetapan DCT untuk pengajuan gugatan ke Bawaslu.
Setelah diajukan, Bawaslu akan memproses gugatan dimulai dari mediasi dan sidang adjudikasi selama 14 hari.
Sebelumnya KPU mencoret nama Ketua Umum Hanura Oesman Sapta Odang dalam DCT anggota DPD.
Nama Oso dicoret karena belum menyerahkan surat pengunduran diri dari kepengurusan partai sampai penetapan DCT pada 20 September 2019.
Ya, setiap kebijakan yang dikeluarkan KPU harus dipertanggungjawabkan.
Dia harus mampu mempertanggungjawabkan itu.
Bahwa akan mengajukan sengketa, ruang itu memang diberikan oleh undang-undang.
Jadi kalau ada yang tidak puas dengan keputusan KPU, baik keputusan tentang proses administrasi pemilu, tentang hasil pemilu, itu boleh disengketakan.
Jadi saya berharap begini, kalau ada yang tidak sepakat, tidak sepaham dengan keputusan KPU, silakan ditempuh jalur-jalur sebagaimana yang sudah ditentukan oleh undang-undang.